Saya kira terbuka kalau Pak Ganjar mau ikut Pak Prabowo.
Dengan catatan ya Pak Prabowo calon presiden.
Saya kira sudah tidak mungkin lah.
Kalau Pak Prabowo calon wakil presiden.
Pak Prabowo jauh lebih senior, ya, 15 tahun lebih tua.
Pengalamannya berbeda kan? Ya.
So, saya kira kalau Pak Ganjar mau ikut,
Mau diduetkan atau diduokan dengan Pak Prabowo.
Ya, saya kira kami terbuka.
Pak Prabowo terbuka.
Sebagai calon wakil presiden. Iya. So tapi
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Bang Andre, pernyataannya adiknya Pak Prabowo Subianto tadi.
Posisinya Pak Hasim Djojohadikusumo berarti membuka.
Bahwa kalau Pak Ganjar mau bergabung kita boleh saja.
Membahasakan Pak Prabowo itu sebagai capres.
Itu berarti membuka peluang Ganjar bergabung ya?
Jadi yang disampaikan Pak Hashim.
Itu pertama kan keputusan Rapimnas Partai Gerindra.
Menyatakan Pak Prabowo itu calon presiden.
Bukan calon wakil presiden.
Jadi itu berlaku kepada seluruh partai koalisi dan seluruh kandidat.
Bukan calon wakil presiden. Kami Gerindra tidak pernah mencalonkan Pak Prabowo.
Jadi calon wakil presiden.
Keputusan kami di Rapimnas Partai Gerindra itu.
Memutuskan Pak Prabowo calon presiden.
Lalu yang kedua.
Kami sudah berkoalisi dengan PKB.
Jadi ya tentu sekali lagi dalam piagam kerjasama yang sudah ditandatangani Pak Prabowo dan Gus Muhaimin itu jelas.
Bahwa keputusan siapa calon presiden dan siapa calon wakil presiden.
Itu diputuskan oleh Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Jadi Nana, tunggu sajalah.
Waktu yang baik, hari yang baik gitu loh.
Nanti kita akan putuskan.
Ini Belanda masih jauh.
Tapi menurut Gerindra lebih.
Bisa berpeluang menang mana?
Prabowo Ganjar atau Prabowo Caimin?
Ini bukan soal.
Ini soal sekali lagi Nana.
Menjadi calon presiden dan wakil presiden itu.
Banyak hal yang harus kita urus.
Secara elektoral di atas kertas.
Pemenangannya Partai Gerindra.
Itu tidak juga menentukan.
Kalau Anda punya elektibilitas tinggi.
Kalau Anda nggak dicalonkan partai politik.
kan juga tidak bisa nyalon
Itu undang-undangnya, Nana.
Jadi sekali lagi.
Jangan main cocok logi kita.
Tunggu tanggal mainnya.
Waktu yang baik.
Akan diumumkan bersama sama oleh Pak Prabowo.
Siapa calon presiden dan wakil presiden.
Dari Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Tapi memang Pak Prabowo dan Gus Muhaymin selalu menyampaikan.
Bahwa Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Terus berkomunikasi dengan seluruh partai politik.
Agar Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Bisa semakin besar.
Insya Allah Gus Romi bisa bergabung.
Pak Jarod juga bisa kan baik.
Untuk bangsa ini.
Karena bangsa ini harus dibangun.
Jadi termasuk membahas nama Ganjar.
Pak Prabowo dengan Muhaymin.
Membahas nama Ganjar sebagai pendampingnya.
Masa itu nggak masuk dalam radarnya Gerindra? Bang Andre?
Nah itu dijawab dulu yang tadi.
Keputusan calon presiden itu.
Dan wakil presiden itu diputuskan.
Oleh yang namanya Pak Prabowo dan Gus Muhaymin.
Saya nggak tahu terus terang.
Percakapan Pak Prabowo dan Gus Muhaimin itu.
Karena beliau berdua yang kita berikan amanah.
Gerindra sami'na wa atona dengan Pak Prabowo.
PKB pun sudah mengamanahkan kepada Gus Muhaymin.
Jadi kita serahkan ke beliau berdua yang memutuskan.
Saya mau ke Pak Jarod.
Pak Jarod, kalau tadi pernyataannya Pak Hashim.
Kalau misalnya Mas Ganjar mau bergabung ya silakan saja.
Tapi Pak Prabowo itu capres harga mati.
Karena tidak mungkin ketika Pak Prabowo dengan Pak Ganjar.
Atau kemudian Ganjar dengan Prabowo itu.
Pak Prabowo usianya 15 tahun lebih tua.
Lebih banyak pengalamannya.
Jadi PDIP melihat bahwa ini sulit terwujud.
Menjodohkan, menduetkan mereka berdua.
Kita menghargai lah.
Menghargai Pak Hasim ya.
Menghargai Partai Gerindra.
Yang memang sudah selayaknya hasil Rapimnas.
Menyatakan bahwa Pak Prabowo adalah bakal calon.
Masih bakal calon ya.
Belum calon, ya monggo silahkan.
Tapi PDI Perjuangan kan sudah jelas.
Arahnya sudah jelas.
Pidato Ibu Ketua Umum sudah sampaikan.
Bahwa bakal calon presiden dari PDI Perjuangan.
Itu adalah kader internal.
Yang sudah digodok oleh partai.
Yang sudah digembleng oleh partai.
Yang mempunyai pengalaman yang cukup memadai.
Karena kita memilih pemimpin, gitu kan ya.
Maka marilah kita saling menghargai.
Pdi Perjuangan adalah pemenang.
Pemilu kan gitu ya.
Jadi berhak kadernya jadi capres.
bukan jadi cowok pres ya
Kan gitu kan ya.
Ini fakta kan seperti itu.
Nah, oleh sebab itu ya.
Keputusan dari ketua umum yang disampaikan.
Secara jelas di dalam ulang tahun partai tanggal 10 Januari.
Itu jelas kader internal.
Kan gitu ya.
Jadi itu harga mati lah.
Sama harga matinya dengan Gerindra.
Ini nggak ada mati hidup di
Semuanya hidup, nggak ada yang mati.
Ini semuanya hidup.
Tadi kan yang bilang Pak Hasyim.
Iya, biar Pak Hasim nggak ada itu.
Harga mati semuanya, harga hidup semua.
Lah Pak Prabowo capres.
Belum ada keputusan final kadernya PDI.
Finalnya itu ketika nanti.
Sama sama kerjasama partai politik.
Atau gabungan partai politik mendaftarkan di KPU.
Sekarang masih belum.
Makanya ojo grusa-grusu dulu.
Ini aja berarti siapa?
Padahal kau tahu, Nak.
Padahal kurang siapan apa kita ya.
Padahal Partai Gerindra sejak Agustus tuh. Oh ya.
Kemudian PKB juga Agustus tuh.
Kami juga mendorong P3 juga bisa munculkan. KIB, KIB.
Nah, ini juga masih juga belum jelas juga kan.
Tapi
Ini waktu terus berjalan.
Balik ke situ.
Publik itu harus tahu lebih cepat.
Siapa yang akan dicalonkan supaya bisa mengecek rekam jejaknya.
Jangan membuat publik bingung.
Kamu jangan ambing-ambingkan pendapatnya publik.
Sebelum ini belum jelas.
Semuanya masih cair kok ini.
Dinamikanya itu masih cair.
Dialognya ini masih cair, gitu kan ya.
Tapi yang jelas tadi ya.
Yang disampaikan oleh Mas Romi misalkan.
Ke depan seperti apa.
Kebutuhan kita ke depan itu apa?
Lebih baik begitu.
Daripada sekedar mesti nanti ya.
Tapi yang disampaikan oleh Mas Romi bahwa.
Dengan duet Prabowo Ganjar ataupun Ganjar Prabowo itu bisa.
Bisa masuk, bisa menyelesaikan persoalan itu menurut PDIP.
Masa nggak masuk ke dalam pertimbangan?
Sekali lagi ya.
Kita itu ya identitasnya jelas.
Identitas itu adalah identitasnya itu Pancasila ya.
Misalnya begitu ya.
Seringkali ini dibentur-benturkan itu Mas Romi.
Beda banget antara identitas politik dan politik identitas.
Tanya Mas Umam tuh.
Beda banget ya toh.
Jadi jangan diputus-putuskan lagi.
Kita sudah final, finish, kita itu bersatu gitu loh.
Jadi saya ingin penegasan Mas Jarod.
Siapa pun kader dari PDI Perjuangan yang akan dicalonkan nanti oleh Bu Mega.
Dan partai-partai yang ingin berkoalisi itu harus menerima kenyataan bahwa.
Capresnya harus tetap dari PDI Perjuangan.
Masing masing partai, apalagi PD Perjuangan ya.
Sebagai pemenang pemilu otomatis dong.
Dan kita punya banyak stok kader loh, nak.
Untuk dicalonkan, diusulkan sebagai calon presiden ya.
Jadi kami punya banyak stok kader.
Jadi harus capresnya tetap dari PDI Perjuangan ya?
Kan pemenang pemilu.
Perintahnya begitu ya.
Kemudian itu clue-nya yang disampaikan oleh Bu Mega seperti itu.
Bahwa bakal calon presiden dari kader internal PDI Perjuangan. Gitu loh.
Mas Umam, tampaknya sulit ini menyatukan duet ini.
Karena masing-masing bertahan pada keputusannya masing-masing.
Adiknya Pak Prabowo mengatakan bahwa Pak Prabowo capres harga mati.
Sementara hasil keputusan Kongres PDI Perjuangan yang memberikan mandat kepada Ibu Mega itu.
Capres adalah dari kader internal.
Jadi kayaknya sulit.
Meskipun ini pasangan yang sangat kuat.
Tapi menyatukan ataupun menurunkan egonya ini agak sulit.
Mbak Nana, secara teori koalisi itu bisa terbentuk oleh tiga faktor.
Dua, koalisi itu sendiri.
Kemudian yang ketiga adalah logistik.
Punya elektabilitas belum tentu kemudian bisa membentuk koalisi.
Bisa memiliki dua, kalau logistik nggak kuat juga kemudian tidak bisa berjalan secara efektif.
Nah, koalisi sendiri itu akan ditentukan bukan semata mata oleh elektabilitas.
Tetapi ada proses negosiasi, kompromi, termasuk memberikan kompensasi.
Bagi elemen elemen partai politik yang barangkali tidak memiliki tempat di dalam konteks komposisi capres capres yang akan diusung.
Nah, di dalam konteks ini.
Kalau misal kembali yang kemudian tadi dikejar habis-habisan oleh Mbak Nana.
Ganjar Prabowo atau Prabowo Ganjar.
Maka kemudian harus di clearkan dulu.
Karena barriernya cukup terlihat.
Misalnya tadi Pak Hasim statementnya cukup clear.
Itu harga mati.
Yang kemudian untuk menegosiasikannya tidak mudah.
Tetapi fakta politik juga menunjukkan.
Secara elektabilitas PDIP di atas Gerindra.
Secara elektabilitas personal dari Pak Ganjar juga di atas Pak Prabowo.
kalau misal kemudian pak ganjar dipaksa untuk menangani keputusan pak ganjar
kalau misal kemudian pak ganjar dipaksa untuk menangani keputusan pak ganjar

Hanya karena misal tadi disampaikan oleh Pak Hashim.
Maka ini kemudian ada proses negosiasi yang berpotensi deadlock.
Nah, kalau misal kemudian itu tidak terjadi.
Maka kemudian skoci skoci tadi berpotensi dimunculkan kembali.
Nah, maka kemudian kalau misal kita cermati, Mbak.
Kenapa kemudian Pak Prabowo dengan Cak
Imin.

Dan gentleman agreement tentu sudah disampaikan di balik layar.
Tetapi diakui atau tidak, per hari ini belum menentukan posisi capres cawapres.
Itu mengindikasikan ada proses negosiasi yang belum selesai.
Ada keraguan nggak di situ?
Apa pun istilahnya, apakah keraguan, upaya rekalkulasi.
Tetapi yang utama adalah mencari potensi kemenangan yang paling besar.
Dan kalaupun kemudian tidak bisa dibentuk.
Maka kompensasi apa yang bisa dihadirkan untuk memberikan dukungan politik kepada basis koalisi itu?
Nah, oleh karena itu saya pribadi melihat.
Apa yang disampaikan oleh Mas Jazil, teman-teman PKB.
Nah, jangan sampai kemudian cinta ini bertepuk sebelah tangan.
Nah, oleh karena itu kalau yang tadi disampaikan oleh teman teman Gerindra, Pak Hashim.
Kemudian adiknya Pak Prabowo juga di sini.
Nah, kemudian jangan sampai kemudian itu menciptakan apa ya?
Kemudian selama ini sudah dibentuk sedemikian rupa.
Nah, oleh karena itu ini sebenarnya sebuah skoci yang harus dijaga.
Kalau misal kemudian fakta ada upaya untuk bisa menggabungkan kekuatan PDIP dengan Gerindra.
Most likely, besar kemungkinan Pak Prabowo akan masuk ke sana.
Tapi kalau misalnya itu kemudian tidak bisa dilakukan.
Jalan sendiri-sendiri ya.
Caimin dengan PKB berpotensi kemudian menjadi skoci yang sangat sangat memungkinkan untuk dilakukan.
Dengan apa pun justifikasinya.
Trade off kekuatan basis pemilih loyal, kemudian insentif elektoral dari kelompok Islam moderat dan lain sebagainya.
Oke, tapi soal keraguan tadi karena tidak kunjung mendeklarasikan Caimin sebagai cawapresnya Pak Prabowo.
Saya ingin putarkan pernyataan resmi dari adiknya Pak Prabowo Subianto.
Pak Hashim Djojohadikusumo, kita dengarkan sama-sama ini.
Dalam pembicaraan dengan Pak Muhaimin itu tidak semestinya, tidak mutlak harus Pak Muhaimin.
Itu calon-calon yang disetujui dan tentu dicalonkan oleh PKB.
Harus Pak Muhaimin. Kalau harus Pak Muhaimin kan sudah deklarasi bulan Agustus dong tahun lalu.
Sekarang masih terbuka. Tidak.
Ini pernyataan adiknya Pak Prabowo seperti ini loh. Ini gimana?
Kan kita membangun koalisi itu dalam basis simbiosis mutualisme.
Jadi saling memberikan tempat dan saling menguntungkan.
Jadi jangan saling menafikan apalagi menyingkirkan.
Ini maksudnya apa? PKB merasa disingkirkan dari pernyataan tadi? Enggak.
Artinya bahwa kita membangun koalisi dengan Gerindra ini.
Dengan komitmen dan gentleman agreement yang jelas.
Jangan kemudian membuat pernyataan pernyataan di luar komitmen yang ada.
Karena apa? Karena faktanya sama-sama membutuhkan.
Oke. Jadi PKB membutuhkan Gerindra. PKB ya? Bukan.
Bukan hanya PKB membutuhkan Gerindra, demikian juga sebaliknya.
Atas dasar itulah kemudian koalisi dibangun.
Nah, tetapi sekali lagi Nana.
Bahwa kita membangun koalisi dan selama ini PKB membangun koalisi.
Itu tentu dengan cita cita bahwa koalisi yang dibangun itu menang.
Dan visi visi yang dibangun bersama itu bisa dijalankan.
Ini penting daripada hanya sekedar wacana-wacana, foto-foto di sawah.
Terus kamu ambil kesimpulan kesimpulan gitu.
Apalagi hanya pernyataan-pernyataan sepihak seperti.
Nasdem saya pikir pernyataan sepihak saja.
Oke, itu disampaikan oleh adiknya Pak Prabowo.
Orang terdekatnya Pak Prabowo loh.
Gak ada hubungan PKB dengan Hasim dan dengan Pak Prabowo.
Ketika berkoalisi itulah kemudian terjadi hubungan dan harus saling menghormati.
Karena kita memiliki keyakinan bahwa Pak Prabowo atau Gerindra bersama PKB ini memiliki makna elektoral yang kuat nanti di 2024.
Itu tadi kan disampaikan oleh.
Kata orang PKB bukan?
Bukan, makanya tadi menurut.
Kalau kata orang PKB baru kita dengar atau kata Caimin.
Kalau kata orang lain nol nilainya.
Oke, Bang Andre, pernyataan Pak Hasim tadi dianggap tidak menghormati gentleman agreement yang sudah dibuat antara PKB dengan Gerindra.
Harusnya bicaranya sesuai dengan apa yang sudah disepakati begitu.
Saya rasa hari Minggu yang lalu Pak Prabowo sudah bertemu dengan Caimin ya.
Gus Jazil juga ada di situ dan.
Komunikasi sangat baik, sangat kondusif ya.
Dan jelas apa langkah langkah ke depan.
Jadi saya rasa apa namanya, dan juga yang diputar Nana itu kan dipotong.
Kalimat Pak Hasim.
Terusannya apa? Itu kami nggak potong.
Jadi seterusannya itu kalau.
Cawapresnya harus kesepakatan antara Pak Prabowo dengan.
Disetujui oleh Pak Prabowo dengan Pak Muhaimin. Oke.
Tapi kan tadi pernyataannya Pak Hasim jelas di situ.
Kalau Muhaymin yang jadi cawapres itu sudah dideklarasikan dari Agustus tahun lalu. Itu pernyataan resmi.
Jadi gini, sekali lagi.
Yang memutuskan siapa presiden dan wakil presiden itu ya Pak Prabowo dengan Gus Muhaymin.
Kita serahkanlah ke beliau berdua gitu loh Nana.
Jadi bukannya Gus Jazil, bukan Pak Andre Rosiade, bukannya Pak Hasim atau siapa pun yang memutuskan.
Karena kewenangan itu di piagam kerjasama itu sudah jelaskan.
Bahwa yang memutuskan itu dan mengumumkan itu adalah Pak Prabowo dan Gus Muhaymin berdua.
Dan kami kader Gerindra sudah menyerahkan sepenuhnya kepada Pak Prabowo.
Silahkan Pak Prabowo milih wapresnya siapa.
Silahkan Pak Prabowo yang menentukan koalisi dengan siapa.
Jadi Nana, ini barang udah selesai Nana, jangan digoreng-goreng lagi. Gitu loh.
oke dalam proses
Dan hari Minggu kemarin.
ya sudah bertemu
ini ketemu pak prabowo dengan gus muhaymin
Ketemu Pak Prabowo mengunjungi Gus Muhaymin ke rumah.
Itu kan untuk mencegah supaya tidak timbul sawat sangka.
Makanya kemudian ada pertemuan.
Memang ada jadwal pertemuan rutin, Nana. Nana.
Tapi ini kenapa Pak Hasim bisa bicara begini kalau misalnya sudah seiring sejalan?
Saya mau tanya ke Mas Umam, kenapa kemudian adiknya Pak Prabowo bisa mengatakan seperti itu?
Kalau memang tidak ada keraguan bahwa pasangan ini bisa terbentuk.
Dan Prabowo ataupun Gerindra tidak sedang mencari sekoci.
Ya, kalau ya.
Tadi disampaikan Mas Jazil ya, bahwa itu nilainya nol gitu.
Bagi teman-teman di PKB.
Tetapi statement dari Pak Hashim diakui atau tidak memang kemudian merepresentasikan.
Ada upaya rekalkulasi itu.
Bukan berarti rekalkulasi kemudian akan secara otomatis menegasikan PKB.
PKB tetap diperhitungkan, PKB akan tetap terus di maintain sebagai sebuah kekuatan.
Yang diperhitungkan untuk bisa membawa Pak Prabowo ke Pilpres 2024.
Kalau jadi pemilu.
Ini apa nih kok kalau jadi pemilu nih?
Ini kita udah bahas segini banyak.
Tetapi Kenapa masih ada keraguan?
Oke, nanti mungkin Gus Romi akan memberikan kesimpulan.
Mas Jazilul bisa menjelaskan lebih lanjut. Oke.
Nah, tetapi kalau misal kemudian PKB tidak dikalkulasikan sebagai sebuah kekuatan inti.
Maka kemudian ada upaya dari Gerindra sendiri untuk merekalkulasikan tadi.
Mana yang posisinya lebih memungkinkan?
Setidaknya ada beberapa hal.
Pertama, kalau misal memang betul bisa ngedil langsung dengan PDIP.
Yang visible bisa dilakukan adalah Ganjar Prabowo.
Karena bagaimanapun juga ego PDIP tentu sangat tinggi.
Dari aspek elektabilitas partai, elektabilitas individu capresnya di atas semua semuanya.
Nah, tetapi kalau misal ingin menempatkan Pak Prabowo sebagai kontestan.
Maka kemudian atau sebagai capres.
Maka yang bisa dilakukan lowering personal atau individual yang akan dimunculkan oleh PDIP.
Dalam konteks ini tawaran yang paling proporsional, paling make sense adalah Prabowo Puan.
Artinya apa? Ada trade off di sana.
Tetapi elektabilitas Mbak Puan relatif kurang atau belum pada level yang optimal.
Nah, tapi Pak Prabowo partainya tidak begitu setinggi PDIP.
Tetapi elektabilitas beliau relatif cukup kompetitif.
Ini akan menjadi trade off.
Kalau misal itu bisa dikomunikasikan, dinegosiasikan, cukup visible.
Tapi kalau misal tetap tidak bisa mengalami deadlock.
Saya pikir akan kembali kepada cinta lama bersemi kembali. Cinta lama.
Kembali ke PKB begitu ya.
Saya mau tanya ke Gus Romi tadi, menarik sekali tadi yang disampaikan ya.
Tiba-tiba kalau jadi pemilu itu maksudnya apa ya?
Memang kita udah bahas karena tadi semuanya langsung mengacu ke Gus Romi ini.
kita udah bahas ini tetap jadi pemilu kan gus
Tetap jadi pemilu kan, Gus? Ini ditonton.
Undang-undang semua sedang dijalankan sesuai dengan tahapan.
Tetapi kan kita juga melihat kemarin kejutan yang dilakukan oleh PN Jakarta Pusat misalnya.
Yang itu masih akan kita saksikan untuk pengadilan banding, pengadilan kasasi.
Ketika nanti pengadilan kasasi menjadi dokumentasi keputusan hukum.
Maka antara yudikatif, kalau kemudian eksekutif dilambangkan oleh Pak Mahfud Menko Polkam.
Masih melakukan penolakan yang sama.
Ada perbedaan pendapat antara eksekutif dan legislatif.
Yang itu menjadi sengketa antar lembaga negara.
Yang perlu ditengahi oleh Mahkamah Konstitusi.
Apa yang akan terjadi?
Ya kita tunggu karena kalau kita berbicara banding dan kasasi masih 6 bulan sampai 9 bulan lagi.
Oke, tapi P3 meyakini bahwa pemilu akan tetap berlangsung.
Kalau kita berbicara per schedule hari ini, ya.
Karena tidak ada hal yang bisa mengganggu dan menunda pemilu.
Tetapi bahwa kemudian nanti ada kejutan kejutan lain, ya kita tidak.
Tapi berarti P3 mendengar ada operasi politik yang sedang berjalan untuk menunda pemilu.
Nah, itu CNN yang dengar kali.
Oke, masa P3 nggak dengar sebagai bagian dari aktor-aktor politik.
Saya mau ke Gus Romi.
Yang jelas tidak ada kebetulan dalam politik.
Tidak ada kebetulan dalam politik, termasuk pertemuan di panen raya itu tidak kebetulan ya?
Tidak kebetulan, jelas itu diatur.
Ada protokolnya, gubernur menyambut presiden itu kan jelas tidak kebetulan diatur.
Jadi mengaturnya hanya seperti itu ya?
Bukan ada pengaturan politik di situ agar bertiga ketemu di situ.
Sengaja difoto, di framing seolah olah bahwa.
Framing itu jelas karena kan tadi sudah disampaikan Menteri Pertanian nggak kelihatan.
Yang lain nggak kelihatan begitu ya.
Tetapi apakah kemudian yang dituju itu adalah cek ombak?
Respons publik terhadap pasangan ini yang tahu tentu adalah super opinion leader, dalam hal ini presiden.
Dan itu hak beliau.
Tetapi yang pasti bahwa kita membutuhkan lebih dari penyatuan bangsa ini untuk mengakhiri semua perbedaan.
Yang selama 10 tahun terakhir mungkin sampai tahun 24 terus antara Kadrun versus Cebong ini.
Itu adalah sebuah keharusan.
Oke, tapi P3 sebagai salah satu partai yang sangat mendukung Pak Jokowi begitu ya.
Kalau misalnya nanti ditawari bergabung dalam super blok koalisi ini.
PDIP dengan Gerindra, kita nggak tahu siapa yang jadi capres ataupun cawapresnya begitu ya.
P3 siap nggak meninggalkan KIB?
Karena KIB kan belum jelas ini capresnya.
Loh, yang nawari itu kan ketua umum partai politik, bukan Pak Jokowi.
Kita katakan Pak Jokowi super opinion leader ya.
Ketemu Mas Hasto. Loh, ya makanya. Sekjen PDI Perjuangan.
Makanya kan yang menawari itu adalah partai politik.
Jadi ada yang menawari ya? Betul.
Mas Hasto memang sudah mengajak kita untuk bergabung dengan PDI Perjuangan dan itu bukan tawaran baru sebenarnya.
Karena kami punya sejarah.
Ada Mega Hamzah, di Jawa Tengah ada Ganjar Yasin begitu.
Di Sumatera Utara kita dukung Mas Jarod pada waktu itu saya turun berkampanye.
Jadi bukan sebuah barang baru karena memang kita partai yang paling tua di Indonesia.
Oke, tapi mendukung ataupun bergabung dengan PDIP, siapa kemudian calon yang diharapkan oleh P3?
Harapan yang paling utama tentu pasangannya.
Karena kalau kita berbicara capres, bahkan Pak Jokowi kemarin pun ketika akhirnya memutuskan Kiai Ma'ruf.
Waktu itu Ibu, Bu Mega pada waktu itu berkali-kali mengatakan, Dek, urusan cawapres bahas dengan partai-partai karena kami sudah punya capres.
Jadi hal ini pun saya kira adalah hal yang wajar.
Yang harus punya elektoral ataupun kotel efek kepada P3 begitu ya.
kayaknya udah ada namanya itu nanti saya akan bahas
Itu yang memang kemudian kita lihat secara potensi.
soalnya udah digelarakan terus namanya
Itu kan kata.
Oke, karena kayaknya udah kenceng banget.
Kader Gerindra loh.
Oke, itu dia makanya nanti saya mau tanya. Gitu.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.